Barusan sudah berlangsung pertemuan secara terbatas Pak Prabowo bersama dengan tokoh-tokoh partai koalisi.
Banyak hal yang dibahas secara rinci nanti akan disampaikan oleh mungkin masing-masing diwakilkan oleh Bang Mulyani sebagai Sekjen Partai Gerindra.
Pertemuan tadi berlangsung selama kurang lebih 2 jam dan bicara banyak hal tentu terkait dengan langkah partai koalisi selanjutnya, langkah politik tentunya.
Dan nanti secara lengkap tentu teman-teman bisa dengarkan langsung dari Sekjen Partai Koalisi.
Terima kasih Pak Daniel selaku juru bicara.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita semuanya.
Saudara-saudara sekalian, teman-teman wartawan dari berbagai macam media yang saya hormati.
Pertama-tama kami berdiri di sini, para sekjen, sekretaris jenderal partai koalisi.
Adil dan Makmur menyampaikan terima kasih atas perhatian saudara-saudara sekalian.
Pertemuan pada hari ini.
Partai Koalisi Adil dan Makmur pengusung pasangan Prabowo Sandi dalam pilihan Pilpres.
Diselenggarakan atas undangan dari calon presiden Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Pertemuan berlangsung sejak pukul 2.30 sampai dengan maghrib tadi.
Pertemuan berlangsung secara akrab.
Dan berlangsung dalam suasana kehangatan yang amat bagus.
Kemudian masing-masing pimpinan partai juga menyampaikan pandangan.
Tentang berbagai macam hubungan dan kerjasama politik ke depan.
Pasca diputuskannya Mahkamah Konstitusi tersebut.
Pak Prabowo menyampaikan pertama-tama ucapan terima kasih.
Yang teramat besar kepada partai koalisi atas kepercayaan partai-partai koalisi, yakni.
Partai PKS, Partai PAN, Partai Demokrat, dan Partai Berkarya.
Dalam pemilihan umum presiden yang baru saja berlangsung 17 April yang lalu.
Kepercayaan ini bagi beliau adalah sebuah kekuatan besar dan amanah yang luar biasa besar.
Dan beliau menganggap kepercayaan ini sebagai sebuah kepercayaan yang luar biasa.
Diberikan oleh partai-partai kepada beliau untuk menjadi calon presiden.
Dalam pertemuan tersebut, Pak Prabowo menyampaikan terima kasih juga.
Kepada seluruh pendukung elemen dari berbagai macam elemen dan relawan.
Yang jumlahnya tidak terhitung lagi.
Pak Prabowo merasa bahwa pemilihan umum presiden yang berlangsung.
Bisa menjadi besar suaranya karena dukungan yang teramat besar.
Dari berbagai macam elemen masyarakat dan tentu saja partai-partai koalisi.
Sehingga beliau menyampaikan ucapan terima kasih.
Yang berulang-ulang disampaikan kepada partai koalisi.
Sebaliknya, partai koalisi juga memberikan jawaban dan menyampaikan terima kasih.
Dan hubungan kerjasama yang baik selama ini.
Yang kedua, Pak Prabowo menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya.
Kepada partai koalisi, kepada para pendukung pasangan 02.
Yang sampai dengan detik kemarin dukungannya begitu besar.
Harapannya begitu besar.
Tetapi kemudian Mahkamah Konstitusi mengatakan seperti yang sudah kita tahu semuanya.
Beliau merasa bahwa perjuangan yang besar tidak kalah.
Beliau merasa bahwa suara yang sekarang didapat tidaklah sebesar itu.
Tetapi upaya kita untuk mencapai pada titik kebenaran.
Kemudian sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan kita harus patuh terhadap keputusan Mahkamah Konstitusi.
Yang harus terus kita akan rawat. Yang ketiga, Pak Prabowo merasa bahwa perjuangan ini belum selesai.
Kesadaran untuk menyelamatkan masa depan bangsa harus terus dipelihara.
Kesadaran untuk membangkitkan bangsa dan negara harus terus dipupuk.
Karena ini menjadi sebuah kesadaran bersama yang sudah hidup di tengah masyarakat.
Oleh karena itu, apa yang dikatakan oleh Mahkamah Konstitusi adalah satu step.
Dan kita berharap ada step-step berikutnya.
Untuk membangkitkan kembali perjuangan kita di berbagai macam forum dan forum-forum lain.
Oleh karena itu, beliau berharap hubungan yang sudah terjalin dengan baik ini.
Akan diharapkan akan terus menjadi sebuah komunikasi.
Sebagai sebuah koalisi yang mengusung pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Di dalam pemilihan umum Presiden 17 April yang lalu.
Tugas Koalisi Adil dan Makmur dianggap selesai.
Oleh karena itu sejak hari ini beliau menyampaikan ucapan terima kasih.
Dan Koalisi Adil Makmur selesai.
Demikian juga dengan BPN, Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, selesai.
Kenapa? Karena Mahkamah Konstitusi sudah mengambil keputusan final dan mengikat.
Seperti yang sudah kita tahu bersama.
Oleh karena itu, mandat yang diberikan oleh partai kepada beliau sebagai pasangan calon presiden.
Dan wakil presiden hari ini dikembalikan kepada partai masing-masing.
Saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Selanjutnya, Pak Prabowo menyerahkan keputusan politik berikutnya.
Menyerahkan kepada pertimbangan partai masing-masing.
Tentu saja semua partai memiliki pertimbangan dan cara berpikir yang tentu saja tidak bisa kita intervensi.
Satu sama lain.
Oleh karena itu beliau menghormati semua dan mempersilahkan kepada partai politik.
Untuk mengambil keputusan dan langkah politiknya masing-masing.
Dalam pertemuan hari ini berkembang agar suasana kekeluargaan yang telah terbangun dengan baik.
Agar terus menjadi sebuah forum komunikasi.
Maka disepakatilah kita harus terus-menerus memelihara komunikasi dalam sebuah forum meskipun itu informal.
Yakni Coffee Morning atau kaukus yang akan terus menjadi forum bagi komunikasi bagi partai-partai yang pernah mengusung pasangan Prabowo Sandi.
Termasuk para relawan yang pernah mendukung Prabowo Sandi.
Karena kita merasa bahwa perjuangan dan langkah-langkah perjuangan akan terus dilakukan pada masa-masa.
Mendatang.
Beliau misal mengatakan bagaimana kerjasama di bidang di parlemen dan kerjasama dalam berbagai macam forum politik lainnya.
Yang dimungkinkan kita harus bersatu dalam sebuah kepentingan bersama.
Itulah beberapa hal yang hari ini menjadi kesepakatan dalam pertemuan Koalisi Adil Makmur yang dipimpin oleh Pak Prabowo pada sore hari ini.
Pak Sandi hari ini menyatakan izin karena beliau sejak tadi malam hari ini harus berkumpul dengan keluarga besarnya.
Dan beliau hari ini sedang merayakan ulang tahunnya yang ke-50 di satu tempat sehingga beliau minta izin.
Dan semua keputusan-keputusan sejak awal beliau merasa ikut apa yang akan diputuskan oleh Pak Prabowo bersama-sama dengan partai koalisi.
Saya kira ini beberapa hal yang ingin kami sampaikan ke hadapan saudara-saudara sekalian.
Kalau ada pertanyaan silahkan, nanti teman-teman saya sekjen lainnya akan menambahkan.